Terpuruknya prestasi Persib di tengah gelimang pemain berkualitas menyebabkan manajemen Maung Bandung ini akan segera berbenah.
Persib kini memburu sosok pelatih untuk mengarungi kompetisi Liga 1 2018 mendatang.
Manajemen Persib disebut telah menjalin negosiasi dengan sejumlah pelatih yang dinilai mampu mendongkrak prestasi Maung Bandung.
Namun mantan pelatih Semen Padang Nil Maizar dan mantan pelatih Timnas Indonesia Alfred Riedl.
Digadang-gadang sebagai kandidat kuat untuk menangani Persib pada musim depan.
Sebelumnya, Persib dipastikan gagal merekrut Rahmat Darmawan lantaran ia masih terikat kontrak dengan klub peserta Liga Super Malaysia, T-Team.
Memang saat ini ada beberapa kandidat, mulai dari pelatih lokal, pelatih asing yang sudah menangani di Liga Indonesia.
Dan juga pelatih yang baru datang ke Indonesia.
Kita sedang menginventarisasi siapa pelatih yang memang cocok untuk Persib musim 2018.